Jelang penyelenggaraan pesta sepak bola terbesar di dunia,
Transmedia menyelenggarakan program 100 hari jelang Piala Dunia.
Sejumlah musisi tanah air seperti Slank, Armada, dan Bunga Citra Lestari.
Akan meramaikan acara ini.
Selain hiburan musik, Transmedia juga akan meluncurkan program-program spesial.
Yang dapat disaksikan jelang dan saat pagelaran Piala Dunia berlangsung.
Mulai 14 Juni hingga 15 Juli nanti.
Seluruh pertandingan Piala Dunia 2018 dapat Anda saksikan di Trans TV, Trans 7, dan Transvision. Boleh tolong pakai bellpack dan?
Transmedia sebagai license broadcaster Piala Dunia 2018.
Akan menggelar konser 100 hari jelang pesta sepak bola terbesar di dunia.
Saat ini sudah ada produser lapangan Angga Dwi Putra.
Di kawasan Gedung Transmedia Jakarta.
Angga, seperti apa persiapan jelang konser menuju Piala Dunia 2018 ini?
Memang jelang 100 hari penyelenggaraan Piala Dunia.
Di sini bisa Anda saksikan sangat ramai antusiasme dari masyarakat.
Untuk bisa menyaksikan atau sama-sama menghitung mundur.
Hari penyelenggaraan Piala Dunia.
Ini bisa juga akan diselenggarakan di Trans TV dan juga Transmedia.
Jika Anda lihat di belakang saya ini sedang ada persiapan.
Yakni Slank sedang cek sound, dan nanti selain Slank juga akan ada beberapa musisi tanah air lainnya.
Seperti Armada, Bunga Citra Lestari, kemudian Cita Citata, dan masih banyak lagi.
Selain hiburan musik juga nanti akan ada beberapa aksi-aksi lainnya.
Kemudian juga akan diperkenalkan program-program yang akan menemani Anda.
Selama penyelenggaraan Piala Dunia nanti yang akan digelar mulai 14 Juni sampai 15 Juli 2018. Di sini.
Bisa Anda saksikan semua orang yang hadir di panggung atau di lobi gedung Transmedia.
Menggunakan jersey sepak bola, ada yang menggunakan baju dari tim nasional.
Ada juga yang menggunakan baju dari klub kesayangan masing-masing.
Jadi sangat ramai meskipun baru akan dimulai nanti pada pukul 19 hingga pukul 10 malam.
Yang pasti keseruan ini akan terus berlanjut.
Jadi bagi Anda yang masih di jalan ataupun ingin menyaksikan bersama-sama program 100 hari jelang Piala Dunia.
Maka saya sarankan Anda untuk datang ke sini beramai-ramai.
Kita sama-sama menghitung mundur jelang penyelenggaraan Piala Dunia 2018 di Rusia.
Iya, Angga juga kelihatannya memakai jersey klub kesayangannya juga ya, CNN Indonesia ya.
Kelihatannya itu eksklusif ya, jadi sulit ya untuk didapatkan bagi masyarakat yang ingin mendapatkannya.
Baiklah Angga Dwi Putra, kita akan tunggu sama-sama bagaimana jalannya konser menuju Piala Dunia 2018 nanti.
Terima kasih atas laporan Anda.